Berikutnya Selasa sore, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional Yandri Susanto menanggapi ajakan PKB untuk bergabung ke Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Yandri mengatakan PAN masih menunggu partai politik yang menerima Erick Thohir sebagai cawapres.
Yandri menilai strategi partainya berbeda dengan partai lain.
Jika partai lain lebih dulu menjalin komunikasi baru berbicara calon pasangan yang diusung.
PAN ingin lebih dulu meminta kepastian Erick Thohir sebagai cawapres sebelum menjalin kerjasama politik.
Komunikasi politik terus dijajaki termasuk dengan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Ia sadar bahwa Erick Thohir dan Muhaimin Iskandar adalah dua nama yang santer dipasangkan sebagai calon wakil presiden Prabowo Subianto.
Menurutnya diskusi untuk mencari titik temu telah dilakukan, tetapi hingga saat ini titik temu itu belum tercapai.
Apa namanya, cawapres kita Bang Erick Thohir, baru nanti kita melakukan pembicaraan yang teknis.
Teknis termasuk mungkin cara pemenangannya, termasuk dengan PKB.
Saya kira PKB, Gerindra itu kan teman PAN juga. Jadi Bang Jul dengan Cak Imin nggak ada hambatan komunikasi apa pun.
Tentang pilpres atau isu-isu yang lain. Setahu saya Bang Jul dan Cak Imin sering ketemu.
Nah, itu lobby-lobby PAN dan juga PKB itu sudah sejauh mana sih, Bang?
Ya, karena Cak Imin juga sebagai kandidat cawapres, kita hormati kan.
Kemudian PAN juga punya cawapres Pak Erick Thohir. Ya, dalam diskusi-diskusi itu ya dalam rangka mencari titik temu.
Nah, itu yang belum ada titik temunya sampai sekarang kan.